Sebuah rumah di Desa Gambirono, Kecamatan Bangsal Sari, Jember,
Sehari-harinya tampak sibuk dengan aktivitas sejumlah pemuda bersama tumpukan kulit ular.
Namun bukan kulit ular biasa, ini adalah lembaran kulit ular piton.
Yang telah melalui proses penyamakan dan telah siap untuk diproses menjadi ragam tas.
Dan aksesoris untuk kalangan wanita.
Menjadikan kulit piton sebagai barang aksesoris dibutuhkan kehatian.
Karena kulit ular cenderung lentur.
Tekstur pada kulit reptil ini tergolong keras dan padat.
Karena teksturnya inilah yang kemudian membuat kulit piton banyak dimanfaatkan sebagai bahan kerajinan.
Selain mudah dibentuk, aksesoris yang dihasilkan lebih awet.
Daya tarik lainnya tentu saja adalah motif.
Corak kulit piton yang artistik ternyata sangat menarik.
Jika sudah dijadikan ragam aksesoris seperti tas maupun dompet.
Pertamanya sih ngeri, tapi setelah dia diproses identitas.
Ya, ternyata bagus sih, tidak ngeri lagi.
Motif yang seperti apa yang paling disukai ini, Pak?
Motifnya Tas kecil atau yang model yang kecil, nggak besar-besar banget sih. Sedang sih.
Harganya juga murah, nggak mahal.
Menurut perajin, bahan baku kulit piton didapatkannya dari para pembudidaya piton.
Dan didatangkan dalam kondisi sudah melalui proses penyamakan.
Ular unik sih, selain halnya kuat, dia tahan lama, beda sama produk-produk lainnya.
Piton lebih ampuh, lebih tangguh.
Untuk bahan kita nyari dari budidaya ada, nyari dari Bali ada, dari Banyuwangi ada.
Kita ngambil matangnya, ambil olah yang udah jadi.
Harga produk kerajinan kulit piton ditawarkan mulai Rp350.000 hingga Rp1 juta rupiah.
Piton reticulatus atau biasa dikenal dengan sanca batik ataupun kembang ini.
Bukan merupakan satwa dilindungi.
Satwa ini sudah banyak dibudidayakan untuk diambil kulitnya.
Saiful Kusmandani, Jember, Jawa Timur.